Kok pintu kamarnya kebuka?
Bella bangun, Bella.
Apa sih?
Pintu kamar kita kebuka.
Aduh, gede banget lagi.
Udah kemaleman sih.
Gak ada siapa-siapa.
Kok kayak ada yang ngikutin?
Hoream kieu carana mah euy.
Tidak ada siapa-siapa.
Ada apa ini teh ya?
Kayak ada yang ngebuntutin.
Setiap langkah ada yang ngebuntutin lagi.
Aduh, muringkak ini mah euy.
Saya ada apa, penasaran ini teh.
Mau balik lagi.
Kamarnya Bu Ranti.
Berhenti mau nagih uang keamanan.
Kalau ada warga lain yang ngekos di sini.
Tadi ada yang lewat.
Kata Bu Ranti,
Cuman Bu Ranti doang masuk sini.
Ternyata ada warga lain.

Kum.

Jadi kepikiran yang Rafa bilang.
Jangan sampai kepikiran tentang itu.
Hantu berkepala kuda.
Tidak ada hantu berkepala gobang.
Ada di sana.
Mana gede banget lagi.
Udah gede banget lagi.
Tadi di sana.
Sekarang ada di sini.
Ampun, ampun. Ini, aduh, aduh gede banget lagi. Oh.
Kok gelisah banget?
Kamu kamar mandi.
Kamar mandi aja deh.
Daripada kamu ngompol di sini.
Nanti Bu Messi marah kalau kasurnya diompolin.
Adam nggak mau ke kamar mandi.
Terus megang perut.
Tadi kan pas makan malam kamu makannya banyak.
Masa lapar lagi sekarang?
Ada makanan nggak?
Adam udah kenyang.
Jadi mami gak nyimpen makanan buat Adam.
Kalau mami mau beli makanan sekarang.
Dam. Gak mungkin warungnya buka.
Pasti udah tutup.
Terus Adam gimana?
Dong nih, Adam nggak bisa tidur.
Adam ke kamarnya Bu Ranti.
Bu Ranti punya cemilan gak?
Yang buat Ali sama Rafa.
Adam minta dong.
Buat ganjel perut.
Idenya.
Yaudah deh.
Adam ke sana.
Jangan lama-lama ya.
Kalau makanan aja.
Aku juga seneng sama makanan.
Bobo lagi ah.
Hah?
Pintu
Kebuka. Bella, Bella.
Tapi kan ayah nggak ada.
Terus siapa yang buka dong? Kita cek keluar yuk. Yuk.
Siapa ya? Gak ada siapa-siapa.
Adam. Ih, bikin kaget aja. Adam.
Ngapain sih di sini? Bikin orang jantungan.
Tahu nggak? Aku lapar, jadi nggak bisa.
Tidur deh. Makanya aku keluar cari makan.
Gimana caranya cari makanan, orang udah.
Malam gini rencananya sih pengen ke.
Tante Ranti siapin makanan yang enak.
Aduh, Adam. Please deh, sekali-sekali jangan.
Bikin yang lain kek.
Kenapa, Bel? Itu kayaknya ada orang.
Sadari.
Udah yuk.
Pak RT.
Bangun dong.
Om RT.
Om, ada hantu manusia.
Dia menjadi Om RT.
Pak RT berubah jadi hantu, Neng April.
Pak RT yang jadi hantu, Pangsit.
Tapi manusia kepala kuda yang jadi PRT.
Kalau Bang Hansip gak percaya.
Cek aja sendiri.
Dor, yuk. Om nggak takut kan?
Kita mah gak takut deh.
Yaudah kita cek yuk.
Udah deh, nggak takut nggak takut.
Yaudah, kalian tunggu sini ya.
Biar kita aja yang ngecek ya. Yuk. Ih.
Eh bang, tunggu dong.
Tanggal tunggu, tanggal tunggu.
Ntar kalau ketemu hantunya gimana?
Emang kita mau lihat salju?
Lo kalau budek.
Yang permanen dong.
Lu pakai formalin budeknya?